Sekarang kita akan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 7.533 kasus baru.
Sehingga jika diakumulasi, total kasus positif COVID-19 menjadi 1.306.141 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 7.735 pasien sembuh.
Dan totalnya kini 1.112.725 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 240 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga saat ini totalnya menjadi 35.254 jiwa.